Dalam menyukseskan perhelatan World Water Forum ke-10 yang digelar di Bali,
Ditpolairut Polda Bali lakukan patroli jalur perairan sekitar lokasi acara.
Patroli dilakukan di daerah perairan Teluk Benoa.
Yang menjadi salah satu venue World Water Forum dan di bawah jalan tol laut.
Pengamanan ketat diberlakukan karena banyaknya kepala negara.
Delegasi dan pejabat negara setingkat menteri dari berbagai negara yang hadir.
Persiapan-persiapannya sudah baik, sudah paham siapa berbuat apa.
Bila terjadi ini kira-kira begini dan terjadi sana begini.
Dan siapa yang ke sini dan seterusnya akan bisa dilaksanakan.
Sekarang pesertanya sudah membludak lebih dari 30.000 dan 148 negara.